Harus bisa bujuk pangeran.
Pangeran mau ketemu sama lo di Taman Permai.
Dia udah OTW.
My Prince udah OTW ke Taman Permai.
Biasanya jam segini Pak Remon.
Nelpon atau ngajakin makan siang.
Atau cuma sekedar nanyain aku udah makan atau belum.
Sesibuk apa pun dia.
Dia tuh pasti sempet sempetin buat nanya kabar aku.
Aku harusnya bisa lupain semua ini.
Kalau ini memang yang terbaik.
Aku harus bisa merelakannya.
Putri kenapa belum datang juga ya?
Aku jadi penasaran.
Kenapa pangeran nuduh aku?
Untuk tunangan sama.
Myros gak marah sama aku.
Pasti sekarang aku udah telepon dia.
Ajak dia makan siang.
Cuman Bu Nawang yang bisa bikin aku lupa sama semua masalahku.
Cuman dia yang bisa menenangkan aku.
Rasanya ingin sekali aku kirim WA ke Myros.
Cuma untuk menanyakan kabar.
Nanya udah makan atau belum.
Tapi ya sudahlah.
Pasti dia nggak akan mau jawab WA aku.
Jadi bucin, jadi bucin dah.
Pangeran mau ketemu sama lo di Taman Permai. Dia udah OTW.
Itu lo chattingan sama siapa sih? Kayaknya serius banget.
Coba gue mau lihat Putri Usus Goreng.
Kenapa sih kok gue gak boleh lihat Putri usus goreng?
Kalau itu ada hubungan.
Hubungannya sama permintaan lo buat gue tunangan sama Mel.
Gue ingetin sekali lagi.
Gue gak mau.
Kalau pangeran gak mau tunangan sama Mel.
Itu artinya gue udah gagal bikin ibu bahagia.
Gue harus bisa bujuk pangeran.
Pangeran mau ketemu sama lo di Taman Permai. Dia udah OTW.
Wait, oh.
My God. My Prince udah OTW ke Taman Permai.
Wait, tapi kenapa cewek asongan yang ngabarin, bukan My Prince langsung?
Yang penting hari ini gue ketemu sama my prince dan gue yakin banget.
Si cewek asongan pasti udah maksa banget my prince supaya tunangan sama gue biar ibunya bisa porotin my daddy.
Oke, kalau gitu sekarang gue telepon Tasya sama Vanya untuk anterin gue.
Kalau misalnya gue jalan sendiri kan nanti Om Jojo curiga.
Terus nanti sok ide mau nganterin gue.
ih gak mau
tidak tidak mau
tidak tidak mau
tidak tidak mau
tidak tidak mau
tidak tidak mau
tidak tidak mau
Putri usus goreng. Sekarang kita udah sampai.
Jadi lo ngapain ngajak gue ke sini?
Sebentar lagi Mel akan ke sini.
Gue gak mungkin lah tiba-tiba lamar Mel.
Apalagi kan lo tau perasaan gue ke Mel kayak gimana.
Lo tau kan hati gue buat siapa?
Lo jangan bohongin hati lo sendiri.
Di dalam hati lo, lo gak mungkin mau ini kan?
Lo bilang lo akan perjuangin cinta kita.
Bukannya kita mau berjuang sama-sama.
Kita berdua melawan dunia.
Please jangan nyerah.
Om Raymond sekarang udah berubah baik sama gue.
Dia begitu karena dia tulus mencintai ibu.
Dan juga sebaliknya.
Dan Mel baru mau nerima hubungan ibu sama Om Raymond.
kalau lo mau lo harus mencintai dia
Mau tunangan sama dia, Pangeran.
Rasanya gue pengen ceritain semuanya sama lo.
Tapi kalau gue cerita, lo pasti gak akan terima.
Dan semuanya akan jadi semakin sulit.

Om Raymond udah neken lo.
Ini semua gak ada hubungannya sama Om Raymond.
Kalau bukan karena Om Raymond, karena siapa?
Kalau nggak ada alasannya nggak mungkin.
Lo serius kan?
Bahkan lebih dari diri gue sendiri.